Tidak hanya industri musik yang penuh nuansa religi yang bergeliat.
Tapi industri fashion muslim tanah air juga makin menunjukkan geliat yang positif.
Iyalah ya, Mas Alfian, kita lihat bagaimana 250 juta jiwa mayoritas muslim.
mayoritas muslim itulah
Gak heran kalau banyak desainer-desainer muda yang bermunculan di tengah nama-nama besar di industri fashion ini.
Salah satunya adalah yang satu ini.
Ada seorang perancang yang hadir dengan kain tenun sebagai primadona dalam rancangannya.
Di tengah berkembangnya industri garmen dunia,
Fashion Muslim lahir sebagai alternatif gaya berbusana bagi muslimah dunia.
Tren fashion musim ini digemari wanita berhijab.
Lantaran menghadirkan kesan trendy, modis, dan stylish.
Namun, tetap dalam balutan syariah Islam.
Salah satu desainer yang berhasil memanfaatkan tren ini ialah Anggiasari Mawardani.
Busana muslim buatannya ini berhasil menaklukkan.
Hati para konsumen fashion lokal dan merambah ke konsumen dunia di daratan Eropa seperti Turki dan Inggris.
Boleh ceritakan sedikit Mbak, karya Mbak Anggini yang udah melanglang buana, bahkan ke Istanbul nih Mbak.
Seperti apa sih, Mbak?
Ya, tema-tema baju Anggi memang temanya itu lebih ke baju pesta.
Tapi baju pestanya tuh lebih ke pesta ready to wear.
Jadi sesuatu yang kalau kamu pakai jalan-jalan di mall masih bisa.
Maksudnya masih nggak malu, nggak kamu berani jalan di mall meskipun pakai baju pesta gitu ya.
Dengan mengusung konsep simple nan elegan, karya Anggia dinilai membantu konsumen untuk berpenampilan modis.
Karya Mbak Anggia itu yang aku lihat glamor ya untuk yang tema kali ini.
Dan aku suka banget karena itu basicnya memang aku suka glamor karena memang penyanyi kan.
Berkembangnya fashion juga hijab itu nggak kuno, tetap trendy, tetap syar'i gitu.
Jadi kita juga tetap enak untuk memix and match tetap ke sana gitu.
Dalam balutan yang lebih syar'i gitu.
Peran desainer lokal seperti Anggia diharapkan mengembangkan dan merebut pasar busana muslim internasional.
Dan menjadikan Indonesia sebagai kiblat fashion muslim dalam 5 tahun ke depan.
Noras Pasia, Jakarta.